Bulan Maret segera berakhir. Sudahkah Anda melapor surat pemberitahuan wajib pajak orang pribadi?
Jika belum, langsung saja buka laman resmi djponline.pajak.go.id.
Masukkan NPWP dan kata sandi. Kemudian klik lapor, e-filing, dan buat SPT.
Jika Anda mengalami kesulitan, klik petunjuk pengisian.
Selanjutnya, jawab pertanyaan-pertanyaan yang disajikan.
Jika Anda lupa kata sandi akun DJP Online, maka Anda membutuhkan EFIN untuk melakukan reset kata sandi.
Banyak wajib pajak yang datang langsung ke kantor pelayanan pajak seperti di KPP Pratama Wonocolo, Surabaya.
Padahal wajib pajak bisa meminta EFIN melalui telepon kering pajak 1500.
Mengirim email ke KPP terdaftar.
Mengirim pesan langsung ke akun Twitter @kring_pajak.
Atau aplikasi M-Pajak yang bisa diunduh di Play Store.
Untuk tahun ini kendala saya lupa EFIN. Makanya saya langsung datang ke sini, alhamdulillah sampai sini langsung dapat bantuan dengan langsung cepat, alhamdulillah. Nah, itu.
Kita sebagai warga negara yang baik ya, kita harus mematuhi peraturan pemerintah, ya kita harus wajib bayar pajak. Walaupun apa ya, kita itu penghasilan.
Hingga 28 Maret 2023, jumlah pelaporan SPT 2022 di Surabaya.
Baik wajib pajak orang pribadi dan badan.
Mencapai 210.857 atau hampir 61,5%.
Jumlah ini meningkat sekitar 1,1% dibandingkan tahun lalu di waktu yang sama.
jadi total sudah ada dua ratus sepuluh delapan ratus lima puluh tujuh
Nah, ini meningkat tahun lalu ya.
Dan kalau kita bicara target, kita di target di 2023 ini kita sudah capai 61,5.
Sampai hari ini.
Dan itu untuk badan sama orang pribadi.
Nanti di akhir Maret dan akhir April.
Insya Allah bisa mencapai target yang sudah ditentukan.
Kendala yang dialami wajib pajak selain lupa kata sandi.
Di akun DJP Online adalah kemungkinan laman DJP Online yang mengalami perlambatan.
Hal ini karena menjelang batas akhir pelaporan SPT,
Banyak wajib pajak yang melaporkan secara bersamaan.
Kanzata Marindora, Ganjar Wijaksono, Surabaya, Jawa Timur.